Terima kasih Anda masih bersama kami di Kompas Petang.
Saya Cynthia Rompas, Saudara Tim Pemenangan Nasional Ganjar Mahfud.
Menyiapkan Kapolda sebagai saksi dugaan kecurangan pemilu ke Mahkamah Konstitusi.
TPN meyakini telah terjadi kecurangan pemilu yang dilakukan secara terstruktur, sistematis, dan masif.
Anggota Dewan Pakar TPN Ganjar Mahfud, Poempida Hidayatullah menyebut
Tim khusus telah dibentuk untuk menangkan sengketa pemilu yang akan dibawa ke Mahkamah Konstitusi.
Tim khusus TPN ini akan bertugas mengumpulkan bukti-bukti dan saksi yang bisa memperkuat dugaan kecurangan pemilu.
Yang melibatkan aparat hukum dalam memobilisasi massa agar memilih calon tertentu.
Gugatan TPN ke MK akan berfokus pada dugaan kecurangan pemilu yang terstruktur.
Sistematis dan masif, bukan pada selisih perolehan suara.
Itu juga nanti mungkin salah satunya adalah tim yang kemudian menangani ataupun mendatangkan.
Membuat para saksi untuk bisa hadir ya di dalam konteks nanti bersaksi.
Nah, ini jadi memang pekerjaannya tidak mudah, apalagi target daripada TPN ingin kemudian menargetkan.
Bahwa ini terjadi satu kecurangan yang TSM, ya, terstruktur, sistematis, dan masif.